Hingga akhir pekan ini dampak dari melambungnya harga telur ayam dikeluhkan masyarakat.
Seperti di Subang, sejumlah pembuat kue di Sukamandi, Kecamatan Ciasem, Subang merugi akibat melambungnya harga telur.
Beberapa hari terakhir, masyarakat dibuat resah dengan harga telur ayam.
Sejak Lebaran berakhir, harga kebutuhan dapur yang satu ini melambung tinggi.
Salah satu dampaknya dirasakan sejumlah pembuat kue di Sukamandi, Kecamatan Ciasem, Subang, yang ikut merugi akibat melambungnya harga telur.
Pedagang terpaksa menaikkan harga kue untuk menutupi kerugian.
Kue yang biasa dijual dari harga semula Rp75.000 terpaksa dinaikkan Rp10.000 menjadi Rp85.000.
Penjualan bisa berkurang, soalnya kan harganya saya naikin dikit.
Telur mahal banget.
Ya, semoga aja cepat pulih ya.
Kayak hari-hari biasa, maksudnya telur bisa ini stabil.
Celakanya, kenaikan ini justru berimbas pada sepinya pembeli.
Hingga Minggu siang, harga telur di kawasan ini mencapai Rp30.000 per kilogram.
Dian Firmansyah, Subang.